Siapa sangka pemilihan Gubernur Jawa Timur 2013 yang memenangkan Soekarwo dan Saifullah Yusuf sebagai gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur ternyata meninggalkan masalah.
Ini terbukti dari kasus korupsi yang melibatkan tiga komisioner Badan Pengawas Pemilu Bawaslu Jawa Timur.
Masyarakat tentu berharap dengan persidangan yang sudah dimulai ini bisa terbongkar tuntas.
Seperti inilah saat tiga komisioner Bawaslu Jawa Timur menjalani sidang pertama di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Juanda Sidoarjo Jumat lalu.
Mereka diduga terlibat korupsi dana hibah Pilgub Jatim 2013.
Hasil penyelidikan, polisi menemukan adanya sejumlah proyek fiktif dengan total kerugian negara hampir 6 miliar rupiah.
Tiga pejabat Bawaslu Jawa Timur tersebut adalah ketuanya Sugeng Pujiatmiko.
Dan dua anggotanya Andreas Pardede serta Sufianto.
Mereka diduga terlibat dalam korupsi dana pengamanan Pilkada Jatim 2013 senilai 145 miliar.
Warga Jatim tentu berharap rangkaian persidangan ini nantinya akan mampu mengungkap tuntas kasus korupsi ini.
Dan memberikan hukuman yang bisa membuat efek jerah.
Kita juga berharap kasus ini bisa menjadi pelajaran.
Tidak ada celah peraturan lagi yang memungkinkan korupsi ini terulang lagi.